Yang berlokasi di exit tol Bawen, Semarang, Jawa Tengah.
pelaksana harian kepala dinas perhubungan jawa tengah eri deri marianto

Tak lagi menelan korban jiwa. Lalu bagaimana evaluasi?
Evaluasi kondisi jalan di exit Tol Bawen, kita akan membahasnya bersama pelaksana harian Kepala Dinas Perhubungan Jawa Tengah, Eri Derima Rianto. Selamat sore Pak Eri, terima kasih atas waktunya. Selamat sore, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Eri, langsung saja, selain karena remblong,
Kondisi ruas jalan yang menurun tajam serta cukup panjang ini.
Bukan hanya itu, juga menikung ya Pak, ruas jalannya disinyalir menjadi salah satu faktor kecelakaan.
Lalu sebenarnya bagaimana evaluasi dari Dinas Perhubungan atas kondisi jalan?
Yang kita bisa bilang sebenarnya tidak ideal ini.
Agar ke depannya ini tidak berbahaya lagi bagi pengguna jalan yang melintas.
Terutama untuk kendaraan yang bertonase besar, Pak Eri.
Terima kasih, Mbak.
Jadi memang kalau kita dari arah utara atau dari Semarang.
Itu memang turunan itu cukup panjang.
Mulai dari objek wisata Dusun Semilir sampai dengan exit tol Bawen.
Dan kemudian Simpang 3 Bawen sendiri juga merupakan daerah trouble spot.
Di situ juga mungkin rawan macet, juga rawan kecelakaan sampai dengan di simpang exit tol.
Beberapa langkah-langkah barangkali telah dilakukan oleh pihak-pihak terkait.
Karena itu jalan nasional, jadi memang harus melibatkan dari Balai Besar Jalan Nasional.
Kemudian untuk manajemen dan rekayasa dengan melibatkan.
Jadi memang perlu dilakukan evaluasi ya, secara menyeluruh.
Terkait dengan kondisi turunan yang panjang tersebut.
Kemudian terkait dengan pengaturan menggunakan traffic light.
Barangkali karena memang di situ juga terjadi crossing.
Baik itu di Simpang 3 Bawen maupun di exit tol Bawen yang jaraknya juga cukup dekat.
Nah, ini mungkin barangkali memang perlu.
Pengaturan-pengaturan yang akan dibahas dalam forum LLAJ.
Ini pihak dari Kabupaten Semarang bersama kepolisian juga telah melakukan upaya langkah-langkah.
Survei, kemudian barangkali kita akan mencari titik-titik konfliknya.
Untuk mengurangi titik konflik, memungkinkan atau tidak seandainya itu dilakukan pengaturan-pengaturan misalnya dengan flashing.
Namun demikian memang kita harus memperhatikan juga.
Yang dari arah selatan yang akan masuk ke jalan tol.
Demikian juga dengan yang dari jalan tol yang akan menuju ke Jogja.
Barangkali yang akan melewati Bawen.
Apakah nanti itu harus belok kiri dulu?
Kemudian dicarikan tempat-tempat untuk memutar atau U-turn untuk melakukan berbalik perjalanan.
Nah, ini semua memang memerlukan langkah-langkah supaya paling tidak.
Kelancaran arus lalu lintas dan keselamatan menjadi hal yang utama.
Demikian mungkin Mbak dari kami.
Baik, untuk ruas jalan yang terbilang cukup ekstrim di exit tol Bawen sendiri.
Kami mendapatkan informasi bahwa dari Dinas Perhubungan.
Terus kemudian dari Pemkab Semarang hingga pihak kepolisian.
Dikabarkan akan melakukan kajian terkait kondisi jalannya.
Nah, apakah kajian ini sudah dimulai saat ini dan bagaimana prosesnya, Pak?
Karena kan kalau kita melihat ke belakang, kecelakaan terjadi tidak hanya saat ini saja.
Beberapa waktu lalu juga sempat terjadi.
Kajiannya akan seperti apa kira-kira, Pak?
Oke, jadi untuk survei-survei barangkali dari Kabupaten Semarang telah melakukan survei seperti tadi yang kami sampaikan.
Jadi memang intinya akan mengurangi titik crossing.
Jadi tadi mungkin pengaturannya barangkali apakah nanti traffic light-nya diatur dengan flashing.
Diatur seperti pada masa Lebaran.
Yang mana dari tol itu langsung belok ke kiri, tidak boleh memotong ke kanan.
Kemudian yang dari arah Semarang bisa langsung lurus.
Tetapi memang kita harus memperhatikan yang dari arah selatan yang akan masuk tol.
Nah, ini langkah-langkah ini masih terus dibicarakan.
Termasuk dengan Kementerian Perhubungan atau BPTD dan Balai Besar.
Ini masih berproses dan barangkali nanti akan segera dibahas dalam.
Forum LLAJ yang akan melibatkan Kementerian Perhubungan atau BPTD.
Kemudian Balai Besar Jalan Nasional, pemerintah provinsi, kemudian dari kepolisian.
Dari Ditlantas maupun dari Polres Semarang, kemudian dari pemerintah kabupaten.
Dan kita harapkan juga masukan-masukan dari semua pihak bahwa keselamatan barangkali itu menjadi perhatian kita bersama.
Baik, Pak Eri, yang membuat saya cukup penasaran sebenarnya ini kan bukan kasus pertama.
Apakah pada kasus-kasus sebelumnya?
Tidak dilakukan evaluasi, Pak, untuk pencegahan dari ruas tol yang cukup ekstrim ini.
Karena kan tadi seperti yang Bapak bilang cukup tajam turunannya dan juga cukup panjang.
Apakah sebelumnya tidak ada evaluasi yang dilakukan, Pak?
Mungkin itu sudah, jadi memang perlu penanganan komprehensif.
Salah satunya adalah gradien atau kelandaian ini mencoba dilandaikan.
Dilandaikan sehingga barangkali seperti yang terjadi.
Di Semarang itu dilandaikan.
Namun ini tentunya juga memerlukan penanganan yang cukup panjang barangkali itu, Mbak.
Jadi kita mencoba mungkin untuk langkah-langkah jangka pendek.
Barangkali adalah mengurangi crossing tadi, mengurangi.
Kemudian barangkali kajian-kajian terkait jalur penyelamat.
Sehingga ketika kendaraan yang mengalami kegagalan pengereman itu bisa masuk ke jalur penyelamat.
Cuma itu juga masih terkendala terkait lahan.
Jadi barangkali itu juga akan dilakukan bertahap dengan melibatkan semua pihak.
Kajian-kajian ini masih terus berjalan.
Barangkali nanti di forum LLAJ bisa segera diputuskan seperti apa yang terbaik.
Terutama untuk keselamatan di Simpang 3 Bawen sampai dengan di exit tol Bawen.
Baik, Pak Eri, tadi ada sempat menyinggung tentang traffic light.
Atau lampu lalu lintas ya.
Karena informasi yang kami dapatkan di lapangan mengatakan bahwa ketika kecelakaan terjadi,
Lampu lalu lintas ini sedang merah sehingga mengakibatkan banyaknya korban.
Nah, ini apakah informasi tersebut betul?
Dan kira-kira bagaimana update-nya jika memang itu menjadi salah satu masalah, Pak?
Jadi memang pada saat lampu lalu lintas merah.
Kemudian dari arah utara.
Barangkali ada kendaraan barang.
Ada kendaraan yang.
Kendaraan barang yang gagal melakukan pengereman.
Itu menjadi salah satu kajian kita, Mbak.
Ya seperti yang tadi kami sampaikan.
Jadi pengaturan di traffic light nanti yang paling pas seperti apa?
Apakah melakukan flashing tadi?
Artinya bahwa jalan terus seperti pada pengaturan untuk mengurangi crossing tadi.
Ataukah barangkali kita memberikan peringatan-peringatan.
Peringatan ketika kendaraan berat.
Mulai dari tadi yang kami sampaikan.
Ketika turunan dari mana itu?
Kita minta kendaraan berat menggunakan gigi rendah.
Menggunakan gigi rendah.
Sehingga kemungkinan kegagalan pengereman bisa diminimalisirkan.
Jadi memang ada beberapa hal yang perlu nanti kita lakukan.
Barangkali ketika melewati turunan-turunan yang panjang.
Pengemudi kendaraan barang atau kendaraan berat.
Kita harapkan menggunakan gigi rendah.
Selain itu, barangkali titik konflik di exit tol Bawen itu juga menjadi perhatian dengan pengaturan yang tadi kami sampaikan.
Ya, baik. Pak Eri, kami juga mengetahui informasi bahwa supir truk maut dikabarkan sudah 7 tahun tidak melakukan uji kir.
Dan apakah sebenarnya informasi tersebut benar?
Dan bagaimana sebenarnya aturan uji kir ini dari Dishub sendiri, Pak?
Jadi kendaraan itu dari catatan-catatan kami.
Itu kan domisili di Kota Surakarta.
Dan memang sudah cukup lama tidak melakukan uji kir.
Jadi memang uji kir itu sebenarnya menjadi kewajiban dari pemilik kendaraan.
Pemilik kendaraan untuk melakukan uji kir.
Biasanya yang dilakukan oleh Dinas Perhubungan Kabupaten Kota setempat.
Apabila satu kali tidak melakukan uji kir akan diberikan peringatan.
Peringatan pertama, kedua, dan sebagainya.
Tapi saat ini juga sudah dikembangkan apabila kendaraan itu sudah terdaftar.
Sudah terdaftar dan nomor nomor HP dari pemilik kendaraan itu sudah tercatat.
Itu akan diberikan peringatan-peringatan secara otomatis.
Secara detail barangkali ini juga masih kami dalami.
Tetapi memang informasi dari pihak Dinas Perhubungan Kota Surakarta.
Kendaraan tersebut sudah cukup lama tidak care dan juga sudah diberikan peringatan-peringatan.
Baik Pak Eri, terima kasih atas informasinya.
Kita masih akan menunggu bagaimana update dari kecelakaan di exit tol Bawen ini.
Dan kita berharap semoga kejadian serupa tidak terjadi lagi ya Pak.
Terima kasih atas informasinya.
Sekali lagi kepada pelaksana harian Kepala Dinas Perhubungan Jawa Tengah,
Eri Derima Rianto atas informasinya dan telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selamat sore, sehat selalu Pak Eri.